Nah, yang saya coba cermati adalah terkait dengan bagaimana perilaku masyarakat yang berubah untuk mencari sumber pembiayaan yang lebih murah.
Ada patah juga. Jadi kayak.
Tentu pasti banyak pertimbangan yang lain, Mas Yuda.
Itu kalau DBL tuh kalau sekali kalah tuh udah langsung out.